Nah, di mana PKBM pun dukungan untuk Digital English Club dari PKBM sangat luar biasa. Tapi untuk orang tuanya ada juga nggak kelas Inggris? Karena biar mereka nanti kalah loh sama anak-anak yang udah jago-jago bahasa Inggris nanti justru jadi. Betul. Ke depannya kita pengen, terutama juga untuk mendukung sektor pariwisata. Karena kan suka ada aja gitu wisatawan asing yang datang. Kita ingin anak-anak ini juga bersama dengan orang tuanya bisa mulai berkomunikasi dengan para wisatawan ini. Lucunya Mbak, mungkin walaupun mereka belum terlalu fasih, dulu kalau ada turis bule, mereka kabur. Sekarang kalau ada wisatawan asing, mereka kejar. Walaupun mereka tidak bisa berbicara dengan baik, belum bisa bicara dengan baik, mereka sudah bisa at least mengucapkan beberapa kata.
Kata sambutan dan lain-lain. Oke, ini ada anak-anak di belakang. Ya. Let's test their English. Halo. Hi. Good afternoon, everybody. Good afternoon. Afternoon. Bisa. You can introduce yourself. Okay. All right. Why don't you introduce yourself? Yeah. My name is. Hello, my name is Sri Wahyuni. I am 12 years old. Okay. My hobby is swimming. Oh, your hobby is swimming. Wow, her hobby is swimming. And how do you have brothers and sisters? Punya kakak adik? Yeah. How many brothers and sisters? Three. You have three brothers or three sisters? How many brothers? How many sisters? Brothers one, baby one, And the baby, is it a boy or a girl? girl. A baby girl, okay. And then? Baby boy. And then baby boy. Okay, wow, well done. What's your favorite color? My favorite color black. Black. Black? Ah. What's your favorite food? What's your favorite food? Would you like to eat? Yum, yum, yum, yum, yum, yum, yum. Mie tarempa. Nah, what's your favorite food? Mie tarempa. Tidak. Seblak. But seblak. Seblak. Oh, wow. All the way to here. Seblak is popular. Itu kayaknya favorit. That's your favorite food. Thank you so much. Thank you. Oke, jadi untuk Inside Journey kali ini kita belajar bahwa ternyata kegiatan atau inisiatif dari yang dilakukan oleh Yayasan Anambas bukan hanya waste management, tapi juga mendidik anak-anak di sini. Karena kalau kita lihat dari taraf kehidupannya secara ekonomi, bagaimana keseluruhannya, Jerry? Kalau dibilang apakah mereka berada di bawah garis kemiskinan, jawabannya tidak.
Memang kebanyakan dari mereka itu di tingkat yang lumayan.
Lumayan dalam arti nggak ada yang kelaparan, self sustenance itu udah oke.
Tapi apakah di tingkat exposure dan juga di tingkat pendidikan mungkin agak susah.
Dan ini hal-hal yang memang dirasakan terutama di tempat-tempat kecil.
Terpencil. Iya, dan ini sangat-sangat terpencil. Betul. Tapi kalau kita lihat di sini juga sebenarnya kan kita sudah masuk ke perairan internasional.
Dan dengan WiFi connection, dengan komputer, dengan Zoom dan lain sebagainya.
Sebenarnya pendidikan itu bisa dibawa ke mana saja.
Betul sekali, dan itulah yang kita ingin coba buktikan dengan metode atau pendekatan Digital English Club.
Nggak perlu mengandalkan ada guru yang datang atau apa, bisa dilakukan di mana saja.
Dan ini akan direplika di desa-desa lain.
Kita sudah ada di tiga desa lainnya.
Dan kita akan melakukan ekspansi ke beberapa desa dalam beberapa tahun ke depan.
Oke, ya, siap. Kita ikuti terus.
Ini salah satu kegiatan luar biasa yang dilakukan oleh teman-teman kita di Yayasan Anambas.
Ini bosnya, Jerry Winata. Thank you.
Di sini mungkin berenang ya?
Berenang dan juga kayaknya kita mendingan minum kelapa dulu.
Inside Journey. Kali ini kita mencoba untuk meninggalkan Tarempa.
Meninggalkan Pulau Siantan.
Jerry. Kata kapten boat kita, kita belum boleh ke mana-mana dulu karena cuaca.
Ini bisa nggak cerita sedikit, ini mungkin salah satu tantangan ya dengan situasi kepulauan ini sangat tergantung kepada cuaca.
Precisely. Dan kita ini kan, Mbak, berada di lokasi Laut Cina Selatan.
Di mana cuaca itu betul-betul mendikte kebanyakan kegiatan di sini.
Kadang-kadang ketika angin kencang, itu ombak bisa mencapai 4 meter.
Di mana arus logistik, kebutuhan barang itu bisa terhenti total.
Nah, tapi memang ini meng-highlight tantangan terbesar untuk bekerja atau mungkin bukan bekerja saja, hidup Hidup di sini di Hidup di sini.
Kita masih berada di Tarempa, kita ada di Pelabuhan Tarempa.
Kalau bisa dilihat di belakang juga itu awan itu sudah mulai berkumpul ya.
Dan dari tadi angin kita juga dirasakan lumayan kencang.
Rencananya mau ke Telaga.
Tapi untungnya kapten kapal kita sudah sangat jeli.
Mungkin dia udah terbiasa juga bilang.
Tunggu dulu deh, karena kan bahaya juga ya.
Apalagi di laut lepas China Selatan.
Tapi memang ini betul-betul meng-highlight tantangan-tantangan masyarakat yang hidup di sini.
Jadi kadang-kadang rantai pasokan makanan bisa terputus.
Rantai pasokan bahan bakar bisa terputus.
Nah, ini adalah salah satu tantangan kehidupan pulau.
tapi ada bulan bulan tertentu
ada bulan tertentu nggak
Kita kan sebenarnya kan bulan Juli yang harusnya kan sudah masuk bulan istilahnya kering kan, musim kemarau gitu.
Welcome to
Climate change. Welcome, ini mungkin salah satu dampak dari perubahan iklim.
Tapi kalau normalnya bulan-bulan mana saja di mana cuaca itu betul-betul menjadi masalah?
Akhir tahun kebanyakan.
Jadi sekitar bulan Oktober sudah mulai.
November dan Desember itu sangat-sangat berbahaya di sini.
Bahkan Syah Bandar kadang-kadang.
Tidak memperbolehkan kapal untuk berlaut sama sekali.
Tapi kemarin, baru kemarin saya dengar dari tim saya yang di sini sudah mulai bergeser katanya.
Januari Februari sekarang yang agak-agak lebih menyeramkan.
Tapi ya kita juga nggak tahu ya, mungkin tahun ini kita lihat.
Tapi biasanya itu sekitar bulan November, Desember.
Iya, tapi ya kita nggak tahu sekarang dengan perubahan iklim bisa kapan saja, buktinya di sini lumayan nih gelap ya.
Kemarin kita terang.
Kaptennya tadi mengatakan.
Katakan nggak berani.
Ya, jangan dulu deh gitu ya.
Jadi kita tentu saja ikut saja karena keselamatan is Number one. number one.
Tapi ngomong-ngomong kita Telaga acaranya sebenarnya apa saja yang kita lakukan di situ?
Ini bagian dari kegiatan Anambas Foundation.
Jadi Telaga itu salah satu desa pertama yang kita masuk.
Salah satu pilot kita.
Di sana ada banyak kegiatan.
Pertama, kita juga ada kegiatan pertanian organik.
Di mana teman-teman nelayan.
Nggak bisa berlaut atau susah berlaut.
Setidaknya ada mata pencaharian alternatif.
Dan di sana juga kita bekerja langsung dengan ibu-ibu untuk membantu mengembangkan industri rumah tangga.
Seperti buat keripik dan lain-lain.
Jadi UMKM di situ.
Iya, dan kita improve kualitas apa yang mereka produksi.
Namun nggak sampai sana aja, Mbak Desi.
Guarantee. Siapa yang beli?
Nah, kita bekerja sama dengan mitra kami.
Namanya Bawah Reserve.
Itu adalah resort berkelanjutan di Anambas.
Dan mereka commit untuk improving atau meningkatkan taraf hidup masyarakat secara menyeluruh.
Oleh karena itu, semua sayur mayur, buah-buahan, bahkan sampai industri rumah tangga seperti keripik.
Itu mereka commit untuk beli dari masyarakat langsung.
Iya, dan ini penting.
Jadi mereka ada pasar yang tetap.
Yang bisa menjamin mata pencarian.
Sudah berlangsung berapa lama, Jerry?
Program ini dimulai di tahun 2018, hampir langsung ketika yayasan terbentuk.
Karena Telaga adalah lagi desa, salah satu desa binaan kami yang pertama.
Jadi dari tahun 2018 sudah ada.
Dan kita pun semenjak tahun lalu mulai merambah untuk marine conservation.
Konservasi lautnya juga sudah mulai kita jajaki.
Di mana kita melihat ada beberapa spot yang karena praktik-praktik nelayan yang kurang berkelanjutan dulu.
Kalau dulu misalnya ikan dibom.
Atau mereka menggunakan kimia, potasium, zat-zat yang Potasium,
Sehingga bisa merusak biota laut.
Dan itu kita pas kita ke sana kita melihat ada tanda-tanda bekas.
Walaupun sekarang sudah tidak terjadi lagi.
Namun seperti yang Mbak Desi tahu, terumbu karang itu kan perlu puluhan tahun untuk Jadi berarti.
Harus direhabilitasi, harus ditanam kembali.
Betul, jadi kita ada kegiatan itu juga di situ.
Kita berdoa saja supaya awan ini cepat berlalu.
Kayaknya di ujung situ matahari udah mulai muncul-muncul tuh, Mbak.
Mudah-mudahan aja kita bisa cepat jalan.
Jadi nanti kita lanjutkan Inside Journey.
Mudah-mudahan kita bisa segera berangkat.
Tapi kalau tidak juga ya apa boleh buat.
Kita bisa berencana, tapi alam yang bisa menentukan ya.
Kita kalau gitu ngopi dulu ya.
Ngopi lagi deh.
Kita berhasil naik boat.
Dan ini wow, lumayan choppy sekali.
Jerry, harusnya kita berangkat tadi jam 5.30.
Sekarang 7.05.
Karena kaptennya mengatakan bahwa cukup aman.
Dan menurut saya itu keputusan yang baik ya Mbak.
Kalau tadi kan wah hebat banget kan.
Sekarang aja kita ini mungkin bagi teman-teman yang di rumah.
Kita bukan di wahana dunia fantasi loh ini.
Ini tuh bener-bener di mode transportasi.
Ini masyarakat di Anambas tuh mengalami ini.
Dan bayangkan ini dianggap aman.
Padahal kalau kita dalam boat ini terombang ambing.
Dengan wow, ini.
Kalau hujan badai itu bisa 4 meter ya? Betul.
Bisa mencapai 4 meter.
Ini kayak berasa kayak di wahana roller coaster kan sebetulnya.
Kalau teman-teman mau mengatakan.
Cuman ya memang beginilah keadaan.
Teman-teman yang tinggal di Anambas.
Di pulau-pulau terpencil di luar Indonesia.
Terutama ini laut lepas ya.
Ya. Iya, tapi kita tadi udah.
Kita tadi sempat berdoa.
Tapi di Telaga sendiri gimana cuacanya? Tadi?
Saya mendapatkan laporan dari teman-teman yang sudah di Telaga.
Bahkan tadi pagi sempat disambut dengan ini rainbow.
Dengan wangi.
Jadi kita mudah-mudahan sampai Telaga kita masih bisa santai-santai lah.
Ya kalau untuk sekarang kita nikmatin aja.
Kita kayak di roller coaster gratis.
Dan kelihatannya di sana udah ada sedikit lagi.
Debbie.
Mudah-mudahan kita. Ya.
Sampai jumpa di Telaga.
Ah, menerjang badai kayak samudra.
Jam benar-benar yang namanya diombang-ambing.
Betul, kayak wahana di dunia fantasi kita. Hentakan itu.
Keras banget loh.
Bentar stretching dulu, Mbak.
Sejam capek asli.
Pantatku juga pegel.
Oke, jadi kita di
Kita berada di Telaga sekarang ini.
Desa Telaga ini memang tepatnya di Dusun 2.
Karena Desa Telaga juga ada dua dusun, Mbak, di situ.
Kita di sini akan melihat beberapa kegiatan.
Seperti ibu-ibu lagi bikin keripik.
Juga ada organic farming.
Dan mungkin kita harus lihat lagi cuaca ya, Mbak ya.
Tapi mudah-mudahan kita bisa ke pantai yang lumayan cantik. Tapi ini sekarang
Ini luar biasa.
Tenangnya dibanding tadi.
Ternyata angin itu sangat berpengaruh ya terhadap ini.
Oh, tentu saja. Ombak.
Tapi saya lihat di sini ada artis juga tuh.
Yuk, kita ajak ngobrol ya. Boleh.
Selamat datang di
Hadir. Gimana tadi perjalanannya?
Tadi sempat ada nabrak batu sedikit.
Entah batu entah apa gitu kan.
Terus apa namanya?
Sempat berhenti sebentar.
Tapi konten sempat dibikin kan?
Konten yang ada yang bagian bikinnya.
Kita cuman lihat-lihat aja.
Jam diombang ambing.
Oke, jadi cerita dong, Jordan.
Ngapain aja di sini?
Seru banget ini.
Udah nyampe tuh dari hari Jumat yang lalu.
Sempat explore juga di Anambas.
Sempat visit ke beberapa tempat.
Yang sangat menyenangkan.
Kegiatan yang dibuat oleh.
Seru banget ya.
Kita bisa ngelihat secara langsung.
bagaimana kegiatan dari yayasan anambas ini sendiri
membuat sebuah gerakan yang selber andrea rencana bather duwan cute fellows memes produksinya gimana jadi ungu pengaton baiknya nama sekarang dan bikin kita merasa partiris
Yang sangat luar biasa sekali bagaimana memilah sampah, terus lagi mendidik anak-anak juga yang
Belajar bahasa Inggris di situ. Terus lagi sempat ke hutan juga, ngelihat bagaimana gerakan yang
Dibuat oleh Anambas Foundation sangat luar biasa. Oke, keren ya. Keren, keren banget dan itu perlu banget. Perlu banget.
Apalagi ini kan benar-benar kepulauan yang mau tidak mau harus dijaga kebersihan. Ya.
Itu paling menyedihkan kalau kita melihat itu, aduh, ada kantong plastik di mana-mana.
Botol plastik dan juga paket-paket Diapers gitu kan. Dan kita juga kan udah semua ngerasainnya kesel banget nggak sih?
Lagi liburan, pantai cantik, tapi harus mungutin sampah. Iya. Nah, itu kalau kita memang mau memajukan.
Pariwisata di Anambas, terutama yang daerah kepulauan yang pantainya sudah cantik-cantik, ya kebersihan.
Nomor satu ya. Benar banget. Kalau ada sampah malas juga kita mau liburan. Ya. Tapi
Movementnya sangat luar biasa.
Sekali kemarin ngobrol juga sama anak-anak juga yang betul-betul mereka udah tahu bagaimana cara.
Memilah sampah, bagaimana mereka juga apa namanya, datang ke bank sampah di situ untuk dapetin uang.
Gitu kan, dari mungut sampah.
Kadang-kadang mereka lebih pintar dari kita ya, milah sampahnya udah lebih jago kan. Iya, dan bagus mulai
Bagus mulai dari anak-anak, justru mereka bisa mengajarkan orang tuanya. Betul.
Jadi harus ada perubahan mindset di sini. Jagalah kebersihan.
Lihat yang lebih.
Heboh lagi, yaitu ibu-ibu bikin keripik katanya.
Enggak, kalau kemarin kan kita di Pulau Siantan, tepatnya di Kota Tarempa.
Which is walaupun tetap pulau, tapi kan masih ibu kota.
Nah, sekarang ini kita baru tiba nih di Desa Telaga. Betul-betul kita gila melihat gimana sih kalau mereka yang tinggal di bukan di kota nih.
Yang listriknya masih Betul-betul di desa pedesaan.
Pedesaan terutama pesisir ya.
Yang listriknya susah.
Yang mungkin Masih dijatah ya di sini.
Masih susah sekali, Mbak.
Nah, makanya kita pengen tahu langsung nih, kita bawa langsung untuk ngelihat bagaimana sih cerita-cerita dari mereka.
Oke, dan Inside Journey kali ini ada bintang tamu kita juga, Jordan. Sekalian ya.
Iya. Yuk kita bareng-bareng.
Di Pulau Telaga.
Ini kita di mana? Pantai apa?
Ini namanya Pantai Kianume yang juga berlokasi di Pulau Telaga Besar.
Iya, pantainya luar biasa indahnya sebenarnya.
Nah, ini cuaca agak sedikit tidak mendukung, tapi tidak pernah ada cuaca yang jelek.
Tidak bisa bilang karena kita harus menyesuaikan dengan cuaca ya.
Tapi Jerry tapi sempat berenang ya, gimana?
Aku sempat ngecek, aduh airnya hangat banget, Mbak.
Sebetulnya ya, hujan di Telaga atau di Anambas ini masih lebih cantik daripada yang cuaca cerah di tempat banyak, kebanyakan tempat gitu kan. Hujan-hujan pun masih cantik sekali di sini.
Tadi saya sempat nyemplung di laut.
Di laut untuk ngecek.
Dan itu kita ngecek beberapa terumbu karang, aduh bagus banget.
Masih bagus ya.
Sangat-sangat cantik, airnya pun sangat jernih dan juga anget kalau di sini.
Enaknya kita diving atau mungkin berenang di laut Indonesia tuh itu, Mbak, anget. Iya.
Jadi ini sebenarnya merupakan salah satu destinasi wisata yang sangat potensial.
Tapi untuk mengembangkannya kira-kira challenge-nya apa ya untuk misalnya ada resort di sini atau mengajak para wisatawan datang sini, karena tadi kita lumayan cukup ini menantang.
Menyeberang dari Pulau Siantan sampai ke Pulau Telaganya.
Mengingat lokasi kita berada, memang pasti tantangan untuk pariwisata itu.
Logistik atau transportasinya.
Namun itu menurut saya bukan halangan yang tidak bisa di apa namanya, di overcome ya, diatasi.
Jadi itu sebenarnya bisa. Tapi tantangan lain adalah memastikan kalau alamnya terjaga.
Bersih satu, yang kedua juga koralnya atau terumbu karangnya juga tetap cantik, pasokan ikannya cantik.
Nah, itu yang salah satu daya tarik wisatawan untuk Taman Ringin sebenarnya keindahan alam yang ada di sini.
nah saya tadi sempet jalan jalan gitu mungkin sempet jalan jalan gitu ya
Karena pasirnya luar biasa bagus.
Tapi saya lihat ini ada sampah-sampah plastik.
Ada bekas kayak net buat jaring-jaring buat ini mancing ikan, itu menangkap ikan.
Gimana ya? Kebayang nggak, Mbak, pulau ini tuh atau pantai ini tidak berpenghuni?
Nggak ada orang ya?
Gak ada orang yang tinggal di sini, tapi masih ada aja sampah yang datang. Karena isu sampah itu memang bukan isu satu daerah.
Sampah tidak mengenal batasan, nggak mengenal batasan negara, nggak mengenal batasan desa. Ini kiriman.
Peduli amat gitu kan, dia nggak perlu visa, nggak perlu paspor sampah tuh.
Jadi memang banyak nggak bisa juga untuk menjaga satu daerah itu bergantung pada satu pemain pihak saja.
Memang betul perlu kolaborasi dari desa-desa setempat, dari juga ibu kota, dari juga teman-teman lain semua.
Karena tadi sampah tidak mengenal batas.
Nah, Yayasan Anambas atau Anambas Foundation kan sangat concern terhadap pembersihan sampah dan lain sebagainya.
Kira-kira ini bisa nggak dijadikan bagian dari proyek atau program yang dilakukan oleh yayasan Anda?
Sangat bisa, Mbak. Jadi memang ini sudah menjadi plan kami. Walaupun sekarang ini kita sudah beroperasi di hampir 18 desa.
Tapi ini kita akan terus ekspansi. Dan salah satunya tentu saja menggait pihak-pihak lain, tidak hanya Yayasan Anambas.
Pemerintah desa dan juga mungkin investor-investor yang ingin melakukan pariwisata di sini karena untuk menanggulangi isu sampah.
Dan juga menanggulangi isu lingkungan tidak bisa hanya satu tim.
Jadi koralnya tadi Jerry katakan kan masih bagus.
Praktek-praktek saya dengarkan para nelayan mungkin harus mereka masih menggunakan bom misalnya atau potasium untuk menangkap.
Kalau ini masih terjadi nggak di sini? Masih didapatkan nggak praktek-praktek itu?
Praktiknya itu kalau saya bilang tidak sama sekali mungkin tidak mungkin.
Yang saya tahu, saya selama di sini dari tahun 2018 belum pernah mendengar bom sekalipun.
Namun ketika kita diving di beberapa lokasi kita bisa melihat ada spot-spot yang
Hasil daripada warisan praktik-praktik yang tidak berkelanjutan itu.
Ini kayaknya hujannya udah mulai reda deh. Ah, hello. Ah, tapi masih ada.
Ini Pantai Kianumea dan saya rasa ini bisa sangat bersaing dengan pantai-pantai indah di Nusantara lainnya.
Ini merupakan salah satu dari 255 pulau di Kepulauan Anambas, dan tentu saja kalau kita rawat ya, jaga kebersihan lautnya dan.
Juga pantainya ini bisa menjadi salah satu tujuan wisata yang sangat-sangat menarik.
Dan saya yakin sekali next time Mbak Desi ke sini, ini akan menjadi lebih cantik lagi.
Tapi kalau ini sudah selesai hujannya, kira-kira kita bisa nyemplung lagi ya?